Video komplotan bajing loncat beraksi di wilayah Pegangsaan 2 Kelapa Gading, Jakarta Utara viral di media sosial.
Dari barang bukti ini, polisi langsung bergerak dan menangkap 4 pelaku.
Inilah video amatir saat para pelaku bajing loncat melakukan pencurian potongan besi dari sebuah truk yang terjebak kemacetan.
Keempat pelaku sudah sering melakukan aksinya di wilayah Pegangsaan 2, Kelapa Gading, Jakarta Utara.
MI, GP, FA, dan ES tertangkap setelah aksi mereka viral di media sosial.
Sementara penadah barang curian dari para tersangka masih dalam pengejaran pihak kepolisian.
Dan yang memvideokan, kita mengucapkan terima kasih dari Polri terhadap yang berhasil merekam video pengambilan gambar.
Pengambilan gambar tersebut pada saat kejadian.
Alasan pelaku bajing loncat melakukan aksi.
Hanya untuk berfoya-foya.
Keempatnya kini menjadi tahanan Polsek Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Polisi juga berharap agar masyarakat turut berpartisipasi untuk melaporkan segala jenis aksi kejahatan yang ditemui.
Fakih Haitami, Jakarta.